Ya, sudah bersama saya Sekjen PKPI Mas Imam Ansori Saleh.
Saya mau tanya, sebelum saya mau tanya apa yang membuat PKPI menang dalam perspektif Anda.
Ada video yang membuat saya melihat ini kok sepertinya apa ya, ketika diumumkan semua orang nangis termasuk Anda tidak dapat menahan tangis.
Momennya begitu emosional gitu Mas Imam. Apa yang membuat itu begitu menjadi momen yang tidak biasa dan emosional gitu Mas Imam?
Karena kita sekitar 4 bulan ya menekan, tertekan, jadi under pressure karena kondisi kita mengingat daerah-daerah itu sudah bersiap-siap untuk pemilu.
Tapi belum dapat tiket. Itu bagi saya, bagi kami sendiri di PKPI tekanan sangat berat.
Dan harapan untuk bisa lolos itu kita perjuangkan mulai dari.
KPU sendiri, kemudian ke Bawaslu gagal lagi. Nah, harapan terakhir di pengadilan.
Maka ketika di pengadilan itu pun tidak mudah perjalanannya sampai sekitar 14 kali sidang.
Dan pada akhirnya kita diloloskan, rasanya seperti ada yang lepas.
Lega sekali, termasuk saya melihat Pak Ketum sangat terharu.
Jadi kebetulan saya mulai sujud syukur, Pak Ketum spontan juga dengan teman-teman ikut sujud syukur semua, menangis.
Luapan kegembiraan yang saya kira sangat wajar.
Anda lihat apa yang membuat PKPI kemudian dua kali gagal diloloskan oleh KPU dan Bawaslu, kemudian akhirnya diloloskan oleh PT UN?
Faktor faktor apa saja yang membuat Anda itu yakin bahwa ini betul betul nih kita bisa lolos nih?
Begini, kalau saya itu pada intinya.
Sebetulnya kita sudah lolos di tahap pertama dan itu sudah dinyatakan lolos, sudah nggak ada embel-embel lagi.
Karena sebagai partai peserta pemilu 2014.
Tiba-tiba ada putusan dari MK.
Hasil dari ini.
Kena tuahnya sendiri.
Partai Idaman mengajukan judicial review agar semua diverifikasi semua.
Akhirnya MK betul-betul mengeluarkan putusan bahwa semua harus verifikasi baik yang baru maupun yang lama.
Tetapi KPU ada kekhilafan bahwa boleh itu diterapkan tapi bukan mundur.
Yang sudah lolos ya sudah, jangan di OTT lagi.
Ke depan 5 tahun ke depan silakan diterapkan itulah.
Saya kira pertimbangan hakim yang paling.
Bijak, dia paham betul dengan ilmu hukum tata negara dan administrasi negara begitu.
Apa yang kemudian dibuktikan dalam pengadilan sehingga itu membuktikan atau membantah tesis atau penemuan dari verifikasi dari KPU dan Bawaslu.
Yang perlu saya sampaikan.
Jadi sebelum apa?
Pada waktu verifikasi faktual.
Itu contoh yang paling sederhana di Jawa Tengah.
Itu ada sekitar 11 atau 12 pengurus cabang di beberapa kabupaten kota.
Itu membuat pernyataan bahwa dia tidak sanggup untuk melakukan verifikasi faktual.
Itu memang betul mereka tangan tangan.
Tetapi ternyata itu inisiatif dari KPU.
Ini sudah pelanggaran luar biasa.
Oh, jadi memang KPU menginisiasi.
Padahal PKPI siap sendiri untuk verifikasi.
Itu dibuktikan di pengadilan.
Dan KPU mengakui dengan polosnya.
Ya memang kita suruh kita.
Meternya mereka menyediakan.
Itu nggak boleh. Jadi.
Jadi bukan pernyataan yang spontan.
Tapi ada semacam tekanan, pressure dari KPU.
Itu yang menjadikan hakim pertimbangan itu.
Jadi faktor itu yang kemudian membuat hakim sendiri memutuskan PKPI bisa lolos gitu.
Dan membatalkan keputusan KPU.
Oke, kita akan lanjutkan dialognya.
Tapi tidak hanya kita berdua.
Tapi sudah ditemani saat ini ada Mbak Titi Anggraini.
Direktur Eksekutif Perludem.
Yang sudah bergabung bersama kami lewat sambungan telepon.
Selamat malam Mbak Titi.
Ya, selamat malam Mas Budi.
Selamat malam Pak Imam.
Malam Mbak Titi.
Mbak Titi, Anda seperti Pak Imam nggak?
Surprise dan terharu melihat berita ini.
Atau Anda justru sudah bisa terima dengan akal sehat?
Terima apa?
Putusan PT UN ini sebenarnya?
Ya, terus terang harus diakui ya.
Pihak yang terkejut dengan putusan PT UN.
Meski sebelum persidangan di PT UN.
Juga sudah ada kabar-kabar begitu ya.
Bahwa jangan-jangan lolos nih begitu.
Tapi kenapa kita terkejut?
Ya, saya kira beralasan.
Karena di dalam pertama keputusan KPU itu.
Ada 4 provinsi dan 73 kabupaten kota.
Yang dianggap tidak memenuhi persyaratan.
Nah, kesenjangan atau gap antara
PKPI dengan PBB ini kan jauh sekali ya.
Kalau kita boleh bandingkan.
Provinsi ya Mbak ya?
Ya, 4 provinsi dan 73 kabupaten kota.
Kita pikir-pikir kan apalagi provinsinya itu.
Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Dengan populasi yang juga besar.
Mengingat persyaratan untuk menjadi partai politik.
Ini yang membuat terkejut begitu.
Mbak Titi mohon maaf ditahan dulu.
Pak Imam juga kita tahan dulu.
Karena saat ini kita akan bergabung dengan Komisi Pemilihan Umum.
Yang merespon sebenarnya.
Akhirnya merespon keputusan dari PT UN Jakarta.
Yang meloloskan PKPI sebagai partai peserta pemilu.
Langsung kita bergabung dengan KPU saat ini.
Waktu yang tidak terlalu lama.
Akan membuat laporan dugaan.
Pelanggaran kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Dalam sengketa proses pemilihan umum.
Di Pengadilan Tun Jakarta.
Kami berharap ada analisis dan eksaminasi.
Yang nanti bisa dipakai oleh KPU.
Digunakan oleh KPU.
Untuk mengambil sikap atau kebijakan.
Yang diperlukan kemudian.
Putusan tun yang bersifat final dan mengikat.
Harus dihormati oleh semua pihak.
KPU menghormati dengan melaksanakan putusan tersebut.
Dan KPU juga mempertimbangkan.
Pencermatan lebih dalam oleh kita.
Bila mana diperlukan.
Juga akan melakukan.
Upaya peninjauan kembali.
Terhadap putusan tersebut.
Atau keberapa ya ini?
KPU sebetulnya sampai hari ini.
Pembuatan Memorandum of Understanding.
Antara KPU dengan Komisi Yudisial.
Nah, karena melihat perkembangan tahapan.
Maka KPU dan Komisi Yudisial.
Dalam pertemuan tadi juga bersepakat.
Akan mempercepat proses persiapan.
Untuk menuju pembuatan.
MOU antara KPU dan KY.
Terutama dalam waktu yang tidak terlalu lama.
KPU harus memproses.
Pendaftaran calon anggota legislatif.
Pendaftaran calon presiden dan wakil presiden.
Pendaftaran calon anggota DPD.
Ditentukan dalam undang-undang.
Juga membuka kemungkinan.
Maka kami berharap.
Nanti bisa membuat.
Pemantauan atau pengawasan.
Itu beberapa hal yang menurut kami.
Perlu disampaikan kepada masyarakat.
Anda angkat tangan dan mengajukan pertanyaan.
Saya persilakan lebih dulu.
Kalau ada tambahan.
Mulai dari kiri Pak Wahyu.
Baik, saya persilakan kalau ada pertanyaan.
Jelas. Sebenarnya dari keputusan PTUN itu seperti apa sih Pak, yang dari keberatan dari KPU ini dalam hal seperti apa Pak? Yang keberatannya Pak? Pertama,
Tidak.

seperti apa pak
yang keberatan dari pak
Putusan kan sudah dibuat. Ya.
Tidak elok juga.
Untuk menilai cara.
Mereka membuat putusan tersebut.
Tetapi kami hanya ingin sampaikan.
Selama proses persidangan.
KPU telah menyampaikan.
Fakta yang sudah dikerjakan.
Oleh KPU dengan baik.
Selama masa proses pendaftaran.
Penetapan partai politik.
Sudah kita sampaikan.
Tetapi kami merasa.
Ada sesuatu yang.
Di dalam putusan ini.
Tapi bagian dari.
Penghormatan terhadap hukum.
Putusan ini final dan mengikat.
Maka KPU tetap mengambil sikap.
Untuk melaksanakan putusan tersebut.
Baru saja kita saksikan.
Ketua KPU Arief Budiman.
Melakukan jumpa pers.
Untuk merespon putusan dari PT UN.
Yang memenangkan atau meloloskan.
PKPI menjadi peserta pemilu.
Saya sedikit ulas beberapa poin tadi.
KPU akan melakukan analisa dan eksaminasi.
Terhadap putusan dan juga terhadap hakim.
Yang kemudian memutuskan perkara ini.
Kemudian putusan PT UN ini dihormati dan akan dijalankan.
Namun KPU mempertimbangkan.
Setelah dari proses analisa dan eksaminasi.
Akan melakukan upaya peninjauan kembali.
Jadi upaya peninjauan kembali ini.
Akan dipertimbangkan oleh KPU.
Kemudian KPU juga ingin meminta.
Ikut dalam proses.
Pemantauan ini melalui MOU.
Dan KPU sendiri merasa.
Bahwa proses verifikasi.
Ini sudah sesuai dengan hal hal.
Yang maksimal oleh KPU.
Namun KPU melihat.
Ada sesuatu yang kurang pas sebenarnya.
Dalam putusan PT UN ini.
Sebelum saya ke Mbak Titi lagi kembali.
Saya mau minta pendapat Mas Imam.
Terkait dengan pendapat KPU ini?
Saya menanggapi dua hal dulu.
Yang Mbak Titi ya.
Mbak Titi terkejut wajar lah.
Karena nggak pernah melihat persidangan.
Saya mengikuti dari awal sampai akhir.
Kalau Bawaslu persidangannya cepat sekali.
Hanya berapa kali.
Tapi kalau ini sekian kali itu.
Kpu yang dipatahkan oleh saksi saksi.
Misalnya tadi Jawa Tengah.
Tiba-tiba direkayasa kita.
Sejumlah daerah diminta.
Untuk membuat pernyataan.
Tidak sanggup diverifikasi.
Ternyata inisiasinya dari KPU.
Kenapa pengurus PKPI mau, Mas Iman?
Itu persoalan yang lain.
Tapi hakim kan menilai bahwa nggak boleh.
KPU tidak profesional namanya pertama itu.
Yang kedua, Mbak Titi lupa.
Tentang keanggotaan itu dikaitkan dengan sipol.
Sipol sejak awal.
Sudah dinyatakan oleh Bawaslu.
Tidak bisa jadi dasar untuk.
Baik keanggotaan dan lain-lain.
Tetapi tetap digunakan KPU.
Sampai pada tahap verifikasi faktual.
Itulah yang kemudian oleh hakim.
Sudah nggak relevan lagi.
Jumlahnya banyak tapi kaitannya sama.
Empat provinsi dan 75 kabupaten kota.
Kesannya beda sekali.
Kalau PBB itu kan cuma satu kabupaten kota.
Di Manokwari Selatan.
Padahal untuk provinsi kabupaten, kalau provinsi 100%.
Jadi jumlahnya nggak sebanyak itu.
Bagaimana respon terkait dengan KPU?
Tapi lebih asik dijawabnya mengenai respon KPU.
Di segmen berikutnya, Mas Imam.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut ini.
Oke, masih bersama saya.
Dan di line telepon ada Mbak Titi Anggreni.
Direktur Eksekutif Perludem.
Saya minta Mas Imam dulu tanggapi respon dari KPU tadi.
Sebelum kita akan ke Mbak Titi.
Saya hargai KPU akan melakukan MOU dengan KY ya.
Untuk mengawasi hakim.
Tapi yang dalam kasus PKPI.
Saya kira ada kesan mencari-cari ya.
KY hanya mengawasi hal-hal yang di luar putusan.
Kalau isi putusan nggak boleh dicampur.

kaya hanya mengawasi hal hal yang di luar putusan

Jadi kalau nggak ada bukti-bukti.
Misalnya ada pihak kami.
Penggugat atau tergugat.
Ketemu aja nggak boleh secara etik.
Nah, itu boleh diajukan ke KY.
Tapi kalau yang isi putusannya enggak.
Dan sejauh prosedur ditempuh dengan baik.
Dan itu nggak pernah ada masalah.
Kalau mempertimbangkan PK ini gimana Mas Imam?
Setelah hasil analisa dan eksaminasi katanya.
Ya silakan aja.
Tapi kalau PK itu nggak.
Nggak cukup waktu lagi. Ini kan.
Tahapannya sudah akan ini dan.
Kembali lagi pada ini.
Kita sudah lolos sejak awal.
Itu kalau kita kemudian dibatalkan aneh juga gitu.
Mbak Titi, saya mau ke Mbak Titi dulu nih.

Gimana Anda merespon KPU yang tadi menjawab itu?
Dan juga tadi respon Mas Imam sendiri katanya.
Ya sebenarnya meskipun besar 4 provinsi,
tujuh puluh lima kabupaten kota
Tapi urusannya sipol.
Dan juga tadi fakta fakta persidangannya menunjukkan hal yang lain.
pertama kalau soal sipol itu kan
Ya, pertama.
Kalau soal sipol itu kan.
Terkait dengan eksistensi peraturan KPU ya.
Meskipun ada pernyataan dari Bawaslu.
Di dalam sengketa di Bawaslu.
Sipol itu menurut Bawaslu.
Invalid ataupun tidak legal.
Ketika penerimaan pendaftaran.
Tetapi di dalam putusan-putusan sengketa Bawaslu berikutnya.
Untuk kasus Partai Idaman, Republik, dan

Bawaslu mengatakan sipol boleh digunakan.
Yang tidak boleh itu di awal.
Bukan di ujung gitu loh.
Jadi itu konsepsi dari Bawaslu.
Dan sampai hari ini memang.
Peraturan KPU yang memuat sipol itu.
Dan ada ketentuan di dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun.

Bahwa uji materi terhadap peraturan KPU.
Hanya boleh dilakukan di Mahkamah Agung.
Nah, yang kedua berkaitan dengan
Putusan tun ini sendiri.
PT Tun ini sendiri.
Ini kan menganulir dua hal ya.
Pertama, keputusan KPU.
Dan juga yang kedua.
Putusan sengketa di Bawaslu.
Yang 333 halaman itu.
Pendaftaran parpol yang diajukan oleh.
Jadi kan sebelumnya sudah ada sengketa juga.
Nah, berkait dengan sipol.
Kalaupun sipol dianggap tidak legitimate.
Tetapi dalam pandangan kami,
Soal kepengurusan dan keanggotaan itu.
Tetap mutlak harus dipenuhi.
Jadi ini yang lima boleh ya.
Kalau kita sebagai publik terkejut kan.
Karena misalnya soal ketika dinyatakan.
Karena kan kita baru terima nih.
Salinan putusan belum semua kita baca.
Ada pengurus yang.
Oleh KPU.
Untuk membuat surat pernyataan.
Apakah secara material.
Misalnya eksistensi kepengurusan dan keanggotaan itu.
Terbuktikan di proses pengadilan.
Nah, ini juga yang menjadi pertanyaan.
Membuat kita bertanya-tanya.
Apakah sempat dibuktikan?
Kebenaran kepengurusan dan keanggotaan itu. Gitu.
Sempat nggak Mas Imam?
Bagaimana pembuktian-pembuktian kepengurusan?
Hal-hal yang besar sekali itu.
Ketika sidang kita bawa semua itu. Kita.
Orangnya juga ada.
Faktanya juga ada.
Tapi tidak terkait dengan sipol.
Justru tadi dikatakan Mbak Titi.
Aneh juga kalau Bawaslu tadinya.
Pendaftaran nggak boleh kok.
Berikutnya boleh. Ini kan nggak konsisten. Ya, sebelum saya mengkonfirmasi satu hal lain yang kemudian menjadi.
Yang menjadi tanda tanya.
Saya mau kembali ke Mbak Titi. Mbak Titi.
Anda lihat yang aneh ini ada di proses.
KPU dan Bawaslu nya.
Atau ada di pengadilan tunnya sebenarnya?
Yang agak ada aroma-aroma kurang sedap.
Ini pasti ada yang salah nih.
Antara KPU Bawaslu atau bukan?
Kita tunggu ya langkah tindak lanjut.
Yang akan dilakukan oleh KPU.
Karena KPU kan.
Terus terang ini juga kalau kita bisa katakan.
Ini luput juga dari pantauan kita.
Publik dan media.
Kalau sidang di Bawaslu kan ramai, penuh.
Bahkan sampai live begitu, live report.
Yang di PTUN ini.
Memang tidak banyak menjadi atensi.
Bisa jadi juga dipicu oleh putusan Partai Idaman.
Yang ditolak kan sebelum.
Kalau bisa memang.
MOU antara KPU dan Komisi Yudisial.
Karena kita akan banyak sengketa-sengketa berikutnya di PT UN. Mbak Titi, sebelum kita
Saya mau tanya ke Mas Imam ini.
Kita ada mendengar pernyataan pasca Partai Idaman.
Kita mendengar satu pernyataan yang cukup menarik dari Ketua Umum Partai Idaman, Roma.
Kita saksikan dulu.
Ada intervensi dari Bapak Wiranto.
Ada firasat mengapa ada.
Intervensi itu dikarenakan apa? Anda.
Bisa berpikir sendiri.
Kalau kita buka gadget nih Mas Imam.
Atau ngobrol di warung kopi.
Ketika Rhoma Irama berbicara seperti itu.
Partai Idaman tidak lolos karena intervensi.
Partai yang dianggap oposisi dari pemerintah.
Partai yang menjadi koalisi pemerintah.
Kemudian quote unquote mungkin saja mendapatkan keuntungan dari intervensi.
Karena ikut mendukung pemerintah.
Gimana menjawab tudingan itu?
Saya tidak tahu intervensi itu seperti apa.
Nggak bisa diintervensi siapa pun.
Jangankan dengan dari pemerintah.
Dari atas saja nggak bisa.
Itu saya sudah pelajari penuh.
Karena penelitian saya soal kebebasan hakim.
Jadi saya nggak percaya ada intervensi.
Dan saya nggak pernah mendengar.
Apalagi partai kami ini betul-betul bersih.
Jadi daerah-daerah belakang gitu.
Termasuk ketika dengan KPU daerah.
Walaupun banyak oknum KPU yang minta dan sebagainya.
Kita larang betul.
Untuk memberikan sesuatu.
Jadi itu salah alamat.
Iya, harusnya Mbak Titi harus terkejut dengan partai-partai yang nggak jelas tiba-tiba lolos.
ya saya tidak menyebutnya
Kita, Mbak Titi, kita akan bahas juga keterkejutan keterkejutan lainnya.
Apa namanya di sesi lainnya.
Tapi terima kasih Mas Imam atas konfirmasi dan penjelasannya malam hari ini.
Sekali lagi kita ucapkan selamat berlaga.
Di samudera pemilu yang tidak mudah ini.
terima kasih sekali lagi mas imam
Terima kasih Mbak Titi atas perbincangannya malam hari ini.